Rencananya, Lapangan Banteng dibuka 13 Juni 2000.
Dan merupakan satu-satunya RTH di Jakarta Pusat.
Yang dibuka untuk publik selama PSBB transisi tahap 1.
Intinya yang pertama adalah bahwa taman tersebut lingkupnya terkendali.
Dalam artian itu aksesnya itu mudah diawasi.
Diutamakan yang memiliki pagar.
Jadi bisa dibuka tutup, pengawas kami lebih mudah untuk melakukan pengawasan.
Kebetulan kan Taman Lapangan Banteng ini kewenangannya ada berada di provinsi.
Jadi tentunya Bu Kepala Dinas sudah berkoordinasi dengan perangkat wilayah.
Di tingkat provinsi untuk rencana pembukaan ini.
Ada sebanyak 100 RTH yang dikelola Suku Dinas Pertamanan dan Hutan Kota Jakarta Pusat.
namun rth jakarta pusat tidak bisa dikelola
Jakarta Pusat yang biasa ramai dikunjungi penduduk seperti Taman Suropati dan Taman Menteng.
Belum dibuka selama PSBB transisi tahap 1 karena lokasinya berdekatan dengan wilayah penduduk.
Protokol pencegahan COVID-19 yang ketat akan diterapkan di lapangan Banteng.
Kapasitas RTH hanya boleh diisi 50% pengunjung.
Dan pemeriksaan suhu tubuh serta pendataan pengunjung untuk memudahkan tracing.
Akan dilakukan sebelum warga memasuki kawasan Lapangan Banteng.
Selain itu, wanita hamil, anak bayi hingga umur 9 tahun,
Dan manula di atas 60 tahun tidak diperbolehkan masuk.
Terus kalau di Manula tidak boleh olahraga.
Saya rasa bisa diulangi lagi, diperbaiki lagi.
Justru Manula ini kita mau sehat, mau olahraga.
Batasan Manula berapa sih?
Ada yang bilang 60 ke atas, ada yang bilang 80 ke atas.
Saya 67 fine-fine aja, masih kuat saya jalan.
Malah kalau saya bilang harusnya dari dulu juga dibuka ya.
Dibuka, tapi mungkin, tapi ya udahlah karena ini udah menganggap ketentuan.
Tapi saya sebagai anggota komunitas yang seumur umur saya ini memang perlu olahraga.
Olahraga itu kan juga meningkatkan imun kita gitu.
Jika terlihat ada penurunan jumlah kasus COVID-19 di DKI Jakarta selama PSBB transisi tahap 1,
Maka Dinas Pertamanan dan Hutan Kota Jakarta Pusat baru akan membuka RTH lainnya.